Beginilah suasana saat sejumlah warga berlomba mendapatkan aneka macam buah-buahan.
Dalam acara pesta buah yang berlangsung di kawasan objek wisata Rumede,
Desa Kunyi, Kecamatan Anreapi, Polewali Mandar, Kamis siang.
Warga yang menghadiri acara ini tampak antusias mendapatkan aneka buah-buahan.
Alhasil, aneka macam buah lokal seperti durian, kelapa, jambu, mangga, pepaya, rambutan, hingga pisang.
Ludes dalam waktu singkat.
Sebelum kegiatan dimulai, panitia pelaksana bersama tokoh masyarakat setempat menggelar doa bersama.
Beberapa jenis buah kemudian dilarung ke sungai sebagai bentuk syukur dan hormat kepada alam.
Ya, kegiatan hari ini bagaimana di Polewali Mandar.
Ini kita bisa mempromosikan salah satunya hasil alam daripada di Anreapi ataupun di Kunyi di Dusun Kumede.
Kawasan wisata Rumede yang menjadi tempat pesta buah berlangsung merupakan tempat wisata baru.
Yang menawarkan keindahan panorama alam dengan ciri khas sungai berbatu dan dikelilingi pegunungan.
Dalam beberapa bulan terakhir, kawasan wisata ini mulai dilirik sebagai tempat alternatif bagi warga.
Untuk berakhir pekan.
Bersama keluarga. Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.